Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK menetapkan 19 orang tersangka baru.
Yang melibatkan pejabat pemerintah Kota Malang.
Calon wali kota Malang petahana Muhammad Anton termasuk di dalamnya.
Penetapan tersangka baru ini berdasarkan pengembangan kasus dugaan korupsi.
Yang menjerat mantan Ketua DPRD Malang Arief Wicaksono.
Dan Kepala Dinas Pekerjaan Umum dan Pengawasan Bangunan Malang, Jarod Edi Sulistiono.
Tersangka ini terdiri dari anggota DPRD Malang dan Wali Kota Malang petahana Muhammad Anton.
Selain Anton, salah satu anggota DPRD yang juga calon wali kota Malang.
Yakut Ananda Gudban ikut terjerat dalam kasus dugaan korupsi ini.
Wali Kota Malang Muhammad Anton diduga terlibat dalam kasus suap.
Yang melibatkan anggota DPRD Kota Malang.
Untuk memuluskan pengesahan APBD perubahan tahun anggaran 2022.
Dilakukan penyidikan baru terhadap beberapa orang lainnya.
Dan jumlahnya ada 19 orang, yaitu MA.
MA ini adalah Wali Kota Malang periode 2000.
Dan MJN ini Wakil Ketua DPRD ya, bersama WHA.
Ini juga Wakil Ketua DPRD Malang.
Periode 2014-2019.
Kemudian 16 orang lainnya adalah semua anggota DPRD Malang.
Baik, untuk mengetahui lebih lanjut informasi dari gedung KPK.
Kita terhubung dengan Rizky Renardi.
Selamat malam, Rizky.
Kita tahu tadi KPK kembali menetapkan kepala daerah sebagai tersangka.
Dan kepala daerah yang menjadi tersangka ini juga akan maju.
Menjadi calon wali kota Malang lagi, menjadi petahana begitu.
Sebagai calon petahana.
Bagaimana sebenarnya bangunan dari kasus ini?
Ya, selamat malam, Indra.
Benar sekali, KPK baru saja menetapkan ada 19 tersangka baru.
Dari dugaan kasus korupsi untuk diduga memuluskan pengesahan.
APBD perubahan tahun 2015 di pemerintah Kota Malang.
Berbicara soal kasus ini, memang ini merupakan pengembangan kasus.
Dari kasus pertama yang dimulai pada tahun 2000.
Bulan Agustus, di mana KPK telah menetapkan dua tersangka.
Yakni Arief Wicaksono, mantan Ketua DPRD dari Kota Malang.
Dan juga ada Jarod Edi Sulistiono.
Kedua tersangka ini ditetapkan karena adugan korupsi.
Di mana Ketua DPRD Malang Arief Wicaksono diduga menerima
Uang sebesar 700 juta rupiah dari Kepala Pekerjaan Umum.
Kepala Dinas PU Jarod Edi Sulistiono pada masa itu.
Dan 700.

Dibagi-bagikan kepada anggota DPRD Malang.
Dan dari pengembangan kasus ini sendiri.
Kedua tersangka awal telah ditetapkan.
KPK telah sedang menjalani persidangan.
Di Pengadilan Tipikor Surabaya.
Dan pengembangan kasus ini juga akhirnya telah ditetapkan.
Pada hari ini sebenarnya KPK telah menggeledah.
Kediaman dari Wali Kota Kota Malang dan juga.
Beberapa kediaman dari anggota DPRD.
Kota Malang pada hari Senin lalu.
Di antaranya memang kediaman dari
Kemudian juga kediaman dari anggota DPRD.
Malang, Yakut Ananda Gudban.
Yang merupakan salah satu calon wali kota Malang.
Yang menarik dalam penetapan tersangka.
Terbaru ini dari 19 memang terdiri dari
Tiga pucuk pimpinan, yakni yang pertama adalah
Wali Kota Malang, dan juga ada.
Dua wakil ketua DPRD Malang.
Yakni Muhammad Zainuddin dan juga ada.
Wiwik Hendri Astuti. Jadi di sini KPK telah memanggil atau
Menetapkan tersangka mantan Ketua DPRD Malang.
Dan juga wakilnya. Sementara itu ada 16 anggota DPRD.
Juga ditetapkan sebagai tersangka yang diduga.
Menerima uang sebanyak 600 juta dari uang yang
Diberikan sebanyak 700 juta rupiah.
Dan juga di sini juga.
Di dalam pusaran kasus ini juga.
Terdapat dua calon wali kota Malang, yakni
Muhammad Anton, petahana, kemudian juga.
Yakut Ananda Gudban sebagai calon wali kota.
Kota Malang. Dan tentunya KPK juga masih
Menanti hasil penyidik KPK, apakah ada.
Kedapatan barang bukti baru, apakah ada.
Kedapatan ada sejumlah uang tunai baru.
Dalam kasus korupsi ini, dan itu semua.
Masih terus dinantikan karena sampai.
Tadi sore memang penyidik KPK.
Masih berada di Kota Malang dan pihak pimpinan KPK.
Juga masih menanti seperti apa hasil.
Penyidikan dan pencarian dari penggeledahan.
Beberapa rumah tersangka dugaan korupsi.
APBD pada tahun anggaran 2015 di Kota Malang.
Ya, tentu saja ini menjadi catatan tersendiri.
Bagi warga Kota Malang yang juga segera.
Akan melakukan pemilihan kepala daerahnya.
Di mana dua calon, salah satunya adalah.
Calon petahana sekarang terjerat kasus.
Korupsi di KPK. Terima kasih Rizky Renardi.
Laporan Anda dari gedung KPK.